Presiden Joko Widodo belum menyiapkan nama pengganti Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Yang mundur karena mencalonkan diri sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
Presiden menyampaikan bahkan hingga saat ini belum membaca isi surat pengunduran diri Khofifah.
Yang sudah disampaikan sejak Selasa sore melalui Wakil Presiden.
Suratnya memang sudah di meja saya.
Tapi belum saya baca.
Suratnya itu sudah di meja saya.
Tapi belum saya baca. Pak, penggantinya akan dari Jadi
Jadi ya saya mau komentar apa?
Baca aja belum.
Jadi reshuffle-nya kapan, Pak? Apa?
Baca aja belum.
Pak, kira-kira nanti langsung PLT atau langsung diganti, Pak? Jadi belum ada rencana reshuffle ya, Pak?
Mekanismenya nanti melalui.
Suratnya sampai di meja saya, suratnya saya buka.
Kemudian saya baca, baru saya bisa menyampaikan.
Kalau belum suratnya isinya aja belum ngerti gimana.
Baik, tentu masih bersama dengan Mas Aryo Bimo, Andre Rosiade.
Dan sempat terputus ya Pak Amir Samsudin, kita akan coba hubungin lagi.
Karena kita butuh suara dari Partai Demokrat kali ini untuk bicara dinamika di Jawa Timur.
Yang beberapa orang begitu ya.
Saya hanya meminjam istilahnya.
Karena sudah berulang kali Bu Khofifah berhadapan dengan Gus Ipul.
Walaupun dua kali sebelumnya itu menjadi wakil gubernur saat itu ya.
Dan sudah ada dosen ilmu politik dari Universitas Airlangga,
Airlangga Pribadi dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, tadi sebelumnya kita sudah bicara bagaimana di Jawa Barat, di Jawa Tengah.
Sekarang Jawa Timur sebagai pemilik pemilih.
Terbesar kedua setelah Jawa Barat begitu, juga menjadi modalitas penting untuk.
Di pemilihan secara tingkat nasional begitu ya.
Bagaimana kira-kira pertarungan klasik antara Bu Khofifah melawan Saifullah Yusuf ini?
Dalam Pilkada Jawa Timur kali ini.
Apakah memang dua sosok inilah sebenarnya yang sekarang ini dibutuhkan oleh Jawa Timur?
Kalau saya lihat bahwa ada beberapa hal yang bisa di.
Perhatikan dalam pilgub kali ini.
Pertama, Pilgub Jawa Timur itu sangat ditentukan oleh penguasaan teritorial.
Yang mana daerah-daerah yang penting di Jawa Timur itu bisa dibagi melalui.
Pertama adalah pembagian daerah Mataraman, daerah Tapal Kuda, daerah Arek yang meliputi Surabaya dan Malang, dan daerah Madura.
Nah, kalau kita berkaca dari pengalaman pilgub, dua pilgub sebelumnya.
Peran figur itu sangat penting.
Dalam Pilgub 2013 misalnya, kita melihat bahwa di daerah Tapal Kuda akan terjadi pertarungan yang seru.
Tapi kalau dilihat dari Pilgub 2013, kelihatannya suara Bu Khofifah lebih unggul di situ.
Nah, kedua, kita melihat pada daerah Mataraman.
Daerah Mataraman itu kelihatan bahwa kemenangan Karsa terhadap Kofifa itu.
Lebih disumbang oleh faktor ketokohan kultural dari Soekarwo.
Nah, di sini kemudian bahwa.
Ini pilgub sebelumnya ya?
Iya, pilgub sebelumnya.
Dan saya pikir hal yang hampir sama itu akan juga terjadi.
Nah, di sini pada wilayah Mataraman akan terjadi pertarungan keras antar figur, yaitu Mbak Putih Guntur Soekarno Putri.
Dengan Mas Emil Dardak sebagai Bupati Trenggalek.
Ini akan menjadi sebuah pertarungan yang keras.
Nah, sebetulnya kalau kita lihat dari perimbangan ini, yang menarik bahwa Mas Emil Dardak sendiri sudah kelihatan dalam.
Kalau kita bandingkan lebih mengakar posisinya di daerah, di wilayah Mataraman.
Nah, sementara Mbak Putih memang sebagai politisi yang memiliki kapasitas, tapi saya pikir bahwa nama belakang dari Soekarno saja tidak cukup untuk bisa merangkul suara Mataraman.
Perlu kerja keras dari Mbak Putih untuk bisa memperebutkan suara Mataraman.
Nah, selanjutnya di wilayah demikian pula di wilayah Arek, yaitu wilayah Surabaya dan Malang, ini akan menjadi pertarungan keras.
Di mana kalau kita berkaca pada Pilgub 2013 lalu, itu adalah wilayah yang seperti juga Mataraman dimenangkan oleh Karsa dan terutama oleh figur Soekarwo.
Nah, di sini akan menjadi persoalan seru.
Itu satu faktor.
Faktor kedua yang saya lihat itu adalah faktor antara partai dan figur.
Nah, Jawa Timur ini saya pikir menjadi salah satu contoh bahwa partai politik bukan satu-satunya faktor utama yang menjadi penentu kemenangan dalam pilgub.
Kalau kita lihat misalnya dua partai politik terbesar di Jawa Timur, yaitu PKB dan PDIP.
Itu dalam dua pilgub terakhir, meskipun mengusung calon calon yang kuat, tapi ternyata tidak memenangkan pilgub di Jawa Timur.
Baik, parpol bukan penentu ya. Saya sekarang ke Pak Amir Syamsuddin yang sudah tergabung kembali dari Partai Demokrat. Selamat malam Pak Amir. Bisa mendengar ya suara saya Pak?
Ya, Pak Amir sudah tersambung kembali. Baik, Pak Amir, kita bicara Jawa Timur sekarang, Pak Amir.
Kalau kita ingat pada dua pemilihan gubernur di Jawa Timur sebelumnya begitu, kita tahu Demokrat mengusung Soekarwo begitu ya dengan Saifullah Yusuf.
Yang sekarang justru Demokrat kemudian mendukung mantan lawannya, begitu ya, Bu Khofifah begitu kali ini. Apa yang menjadi pertimbangan, Pak? Kenapa tidak tetap misalnya nih?
Karena sudah pernah bekerja bersama dengan Pak Saifullah Yusuf, tetap bersama Saifullah.
Yusuf gitu. Ya, saya kira jangan menggunakan apa namanya kata-kata mantan lawannya ya, sebetulnya tidak relevan menggunakan.
Karena sekarang kan Pak Karwo itu memang sudah dua periode.
Dan kebetulan Pak Saifullah Yusuf itu ada wakil beliau.
Jadi saya lihat Jawa Timur itu adalah berhadapan-hadapan dua kubu calon yang saya kira yang akan bertarung di terutama sekali integritas.
Kita melihat calon Ibu Kofifa dengan wakilnya yang muda dari Pak Emil Dardak.
Dari Trenggalek dengan Pak Saifullah Yusuf dengan wakilnya yang juga sangat bercitra baik.
Ibu Putri dari Pak.
Putih Guntur ya Pak ya?
Ya, Putih, Ibu Putih ya.
Saya kira Jawa Timur ini saya kira tidak terlalu terlihat ya.
Tidak terlalu terlihat secara gamblang begitu ya.
Beda atau kualitas antara pasangan yang satu dengan yang lain.
Tetapi bagi Demokrat ya, konsistensi seorang Khofifah ya di dalam integritasnya selama dia beberapa kali diberikan kesempatan untuk.
Memegang portofolio yang penting di negara ini.
Itu saya kira satu poin yang penting.
Tambah lagi dengan pasangannya yang muda dan berenergi dan juga terpelajar seperti Saudara Emil Dardak.
Tanpa bermaksud mencoba mengurangi penghargaan saya kepada calon lawannya, yaitu Pak Saifullah.
Yusuf dan Ibu Putih Guntur.
Tetapi saya melihat Jawa Timur.
Karena dua pasangan membuat mudah bagi rakyat Jawa Timur untuk kemudian melakukan pilihan dan saya kira.
Oh begitu ya, mudah.
Akan selesai Pilkada Jawa Timur ini.
Sangat mudah begitu ya.
Akan menjadi mudah, Pak ya.
Padahal kan kalau kita lihat si sosok Saifullah Yusuf ini kan petahana sebenarnya Pak Amir kan.
Petahana, tetapi mungkin orang juga tidak akan melupakan bahwa beliau menjadi wakil gubernur di Jawa Timur itu mendampingi Soekarwo tidak terlepas karena.
Dukungan dari Demokrat juga.
Tanya-tanya kenapa umpamanya kalau ada pertanyaan kenapa seketika meninggalkan dan melupakan begitu saja Demokrat.
Berikan kesempatan, saya kira itu akan punya penilaian sendiri bagi warga Jawa Timur.
Itu menjadi seseorang di Jawa Timur itu tidak terlepas juga dari jasa Demokrat.
Peran Demokrat ya.
Baik, ini rupanya ada yang ditinggalkan begitu sebenarnya.
Sebenarnya saya masih terus bertanya kenapa kok tidak kepada Saifullah Yusuf begitu ya.
Tidak pernah ditinggalkan.
Mengucapkan saja selamat jalan.
Baik, seperti yang kita lihat di bagian layar saat ini terlihat memang sangat kecil ya, tapi sebenarnya terlihat di sini bahwa, nah ini dia.
Pasangan dari Saifullah Yusuf dan juga Putih Guntur Soekarno Putri kali ini atau malam ini, saat ini juga begitu, sedang datang ke KPU Provinsi Jawa Timur untuk mendaftarkan diri.
Dengan mendaftarkan dirinya pasangan ini.
Maka Ibu Khofifah Indar Parawansa yang berpasangan dengan Emil Dardak kemungkinan akan dipastikan akan berhadapan dengan Saifullah Yusuf yang kali ini berpasangan dengan Putih Guntur Soekarno Putri.
Kita tahu dalam pasangan ini sebelumnya Saifullah Yusuf sempat sudah disebut-sebut, digadang-gadang, bahkan sudah ada spanduk kalau tidak salah begitu informasinya yang berpasangan dengan Abdullah Aswar.
Anas.
Tapi ada karena satu hal yang membuat kemudian Azwar Anas menyerahkan kembali mandatnya untuk tidak maju begitu dalam Pilkada Jawa Timur kali ini. Saya mungkin ke Mas Aryo Bimo, sebenarnya pertimbangan kemudian nama Putih itu kenapa? Ada nama Risma, ada nama beberapa nama.
kepala daerah jawa timur
kepala daerah jawa timur
kepala daerah jawa timur

Daerah di Jawa Timur yang juga cukup.

Yang dapil Jawa Barat.
Belum bersentuhan, pernah bersentuhan.
Langsung dengan Jawa Timur, tapi dipilih.
Untuk menjadi pendamping.
Gus Ipul. Tapi setelah jeda berikut ya.
Mas Arya, tetaplah bersama kami di Prime News.
Ya, sedang berlangsung saat ini untuk
Pilkada Jawa Timur sedang berlangsung.
Pasangan Saifullah Yusuf atau yang lebih di.
Sering disebut sebagai Gus Ipul.
Bersama dengan calon.
Wakilnya begitu, Putih Guntur Soekarno Putri.
Dari PDI Perjuangan.
Saat ini sedang mendaftar di KPU.
Provinsi Jawa Timur.
Perkembangan ini menarik karena nama Putih.
Dipilih pada last minute.
Begitu ya, setelah kemudian PDIP.
Mencari siapa pengganti yang paling pas.
Untuk menggantikan nama.
Abdullah Azwar Anas, Bupati Banyuwangi.
Yang akhirnya memutuskan untuk mundur.
Dari pencalonan dalam Pilgub.
Atau Pilkada Jawa Timur ini.
Nah, saya ingin tanya sekarang Mas Aryo.
Ini sebenarnya kenapa kemudian.
Putih, nama Putih yang muncul.
Karena di Jawa Timur tuh stok sebenarnya.
Dari PDI Perjuangan juga cukup banyak kan ya.
Tentu saja Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Tentu saja memang ada jawaban.
Dari Bu Risma yang tidak mau, tidak mau. Tapi sebenarnya.
Kan kalau petugas partai ketika.
Ketua umum bilang kan pasti mau juga.
Tapi kenapa kemudian nama Putih?
Munculnya Pak Azwar Anas.
Kesepakatan dari seluruh.
Salah satunya kesepakatan.
Dari seluruh bupati.
Wakil wali kota yang diusung oleh.
PDI Perjuangan yang waktu itu.
Dipertemukan oleh partai.
Kemudian siapa yang akan.
Ditunjuk sebagai wakil.
Gubernur di Jawa Timur.
Nah, waktu sepakatannya.
Disampaikan bahwa salah satu kriterianya.
Itu adalah bagaimana.
Hadir dengan PKB.
Untuk lebih harmonisnya Jawa Timur.
Tidak membelah.
Warga NU dan tidak membelah.
Para kiai. Intinya begitu.
Akhirnya muncullah figur.
Dan Azwar Anas.
Dengan dukungan dan.
Kesepakatan dari seluruh.
Bupati dan wakil bupati yang.
Dan Ada di Jawa.
Yang ada di Timur ya.
Kemudian keseluruhan itu cepat dikumpulkan ya?
Dikumpulkan ya, mau ditawarkan ke Bu Risma.
Mau ditawarkan ke Ponorogo.
Mau diberikan Magetan, mau ditawarkan semua.
Akhirnya sepakat cara pandangnya.
Adalah bagaimana harmonisasi.
Jawa Timur itu adalah bagaimana.
Harmonisasi buat warga PDI.
Perjuangan juga karena.
Sebagian besar warga PDI.
Perjuangan juga warga NU.
Jadi bagaimana kriteria kedua pasangan ini.
Tidak membelah NU dan tidak membelah.
Para kiai untuk pecah.
Ini penting waktu itu.
Nah, sekarang dengan mundur itu pun.
Juga dimusyawarahkan.
Dari kita dan ditanyakan juga.
NU yang dalam ini.
Gus Saiful dan.
Gus Muhaimin. Ini yang dikehendaki.
Untuk menjaga kondusivitas.
Suasana NU dan para kiai.
Kriteria-kriteria dan akhirnya.
Seorang Trah Soekarno yang.
Ketemu dengan Trah Hasyim Asy'ari.
Menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Supaya Jawa Timur ini.
Kalau tadi dari apa analisis.
Mas Airlangga pribadi begitu ya.
Bahwa memang nanti.
Pertarungannya ada di empat wilayah begitu.
Ada Tapal Kuda, Matraman, wilayah.
Are dan Madura itu kan.
Di Jawa Timur memang teritorinya.
Seperti itu. Nah, akan terjadi.
Persaingan sengit begitu di Matraman.
Karena di situ nanti ada Emil Dardak.
Akan melawan nama.
Putih begitu ya. Nah.
Putih disebut di situ.
Kurang mengakar, lebih mengakar pada.
Emil Dardak mungkin yang karena sudah beberapa tahun ada di.
Di wilayah Matraman ini.
Bagaimana dengan kerja keras?
Nanti ini seorang putih yang memang selama
Ini ada di mungkin dapilnya adalah.
Jawa Barat dalam.
DPR begitu dapil Jawa Barat.
Selama ini selalu menetap di Jakarta.
Tidak pernah bersentuhan dengan komunitas.
Massa yang ada di Jawa Timur.
Ya, kalau Mbak Putih.
Memang tidak bisa lepas dari.
Keluarga Soekarno ya.
Jadi nanti dari.
Kota Blitar ya, dari makam.
Blitar akan memberikan.
Warna kesejukan dan memberikan.
Sinar cahaya untuk Jawa Timur.
Supaya Jawa Timur ini lebih.
Sejuk, kondusif dan.
Pilkada akan menghasilkan pemimpin yang.
Dan Sinar Hasyim Asy'ari akan memberikan.
Keteduhan dan kesejukan dan.
Kesejahteraan buat rakyat Jawa Timur.
Jadi selain bahwa Mbak Putih.
Punya kompetensi ya.
Ada di komisi.
Dan kita bisa lihat di YouTube.
Kelihatan sekali bagaimana kompetensi.
Personalnya, kompetensi profesionalnya.
Dan kompetensi sosialnya.
Selama waktu 5 bulan ini.
Dia tidak hanya datang.
Tapi hadir di tengah masyarakat.
Dengan behavior politiknya.
Relatif lebih cepat.
Untuk bisa diterima masyarakat.
Jadi lebih memilih kriteria ada nama Soekarno.
Di situ sebagai pengganti.
Faktor itu tidak bisa dihilangkan dari.
Kesejarahan Bung Karno itu. Ada di Jawa
Lahir di Surabaya.
Dan sekarang makam itu ada di Blitar.
Mau tidak mau setiap haul.
Tanggal 21 Juni.
Juga dihadiri oleh
Komponen masyarakat di Jawa Timur.
Kehadiran Mbak Putih.
Di dalam warna.
Pilkada ini dan yang paling
Penting adalah memberikan.
Warna persatuan dan memberi.
Warna Pancasila dan kebinekaan.
Ini harus tetap disuarakan ya.
Memang karena pilkada ini mencari pemimpin bukan mencari lawan.
Selamanya begitu.
Ada, kita nggak ada lawan.
Mbak Khofifah adalah mitra kita berdemokrasi.
Yang menarik saya ingin tanyakan ke Gerindra sekarang.
Sempat terdengar akan memunculkan.
Untuk Pilkada Jawa Timur.
Mengejutkan juga nama yang ditawari adalah nama.
Yeni Wahid ini sempat juga mengejutkan.
Publik sebenarnya. Wah, benar juga ini.
Bagus juga kalau misalnya Mbak Yeni mau waktu itu ya.
Nah, sekarang kemudian ditinggal PKS PAN.
PKS juga akhirnya ke Gus Ipul ya.
Kemudian PAN akhirnya ke Bu Khofifa.
Berbeda jalan, jadi koalisi ala DKI.
Nggak bisa dibawa ke Jawa Timur begitu.
Nah, sekarang Gerindra karena.
Nama Mbak Putih ini masuk, akhirnya Gerindra masuk.
Ke Saifullah Yusuf.
Atau bagaimana sebenarnya dari awal?
Mau ke Saifullah Yusuf atau bingung?
Ya, selama ini kan hubungan dengan.
Pak Gus Saifullah Yusuf.
Kan juga bagus ya.
Komunikasi lancar, ketua DPD kami.
Pak Supri berkomunikasi sangat lancar.
Pak Saifullah Yusuf.
Sehingga ini jadi pertimbangan.
Bagaimana Gerindra akhirnya.
Memutuskan pilihan kepada.
Saifullah Yusuf. Itu yang pertama. Yang kedua juga.
Kami lagi mesra-mesranya.
Dengan PKB saat ini ya. Setelah.
Berkoalisi di Jawa Tengah.
PKB mendukung pasangan kami.
Ya, dan Pak.
Gus Saifullah Yusuf juga.
Representatif dari PKB dan dulu ya.
Tidak salahnya kami memberikan dukungan kepada.
Pak Saifullah Yusuf. Itulah.
Salah satu pertimbangan-pertimbangan yang kita.
Dipilih, kenapa kami akhirnya memutuskan.
Saifullah Yusuf. Jadi.
bukan karena terpaksa ini akhirnya last minute begitu ya
Bukan. Jadi selama ini komunikasi lancar.
Jadi meskipun membangun poros baru.
Kita juga terus berkomunikasi dengan.
Kandidat-kandidat yang lain. Nah, selama ini kita komunikasi.
Dengan Pak Saifullah Yusuf.
Sangat baik. DPD Gerindra Jawa Timur.
Itu komunikasi sangat.
Cair ya, komunikasinya bagus.
Salah satu pertimbangan kita kenapa kami.
Akhirnya memutuskan untuk.
Memilih Saifullah Yusuf.
Ditambah lagi bantuan PKB.
Di Jawa Tengah ini ya. Kemesraan ini.
Tentu harus berlanjut di Jawa Timur.
Itu bertukar seperti itu wajar-wajar saja ya?
Jadi kita lagi dekat.
Bukan bertukar. Jadi kita lagi.
Mesra dengan PKB.
Bergabung bersama-sama di Jawa Tengah. Kenapa di
Jawa Timur kita tidak bersama-sama dengan.
PKB untuk. Bukan.
Karena sudah di Jawa Tengah sudah dikasih Bu Ida Fauzia.
Maka Jawa Timur akhirnya milih Saifullah Yusuf gitu enggak?
Artinya hubungan lagi mesra lah.
Kenapa hubungan yang mesra ini tidak
Dilanjutkan di Jawa Timur.
Dalam politik sah-sah saja seperti PDI dengan.
P3 di Sumatera Utara.
Ya. Kita juga bareng-bareng di Papua.
Kita di Papua.
Di Papua kita bareng-bareng.
Walaupun tadi Jawa Tengah.
Ini justru menariknya bahwa terjadi cross cutting.
Sehingga saya melihat tidak ada satu.
Konflik yang tajam di dalam pilkada sekarang ini.
Betul. Ya. Jadi tidak ada pembelahan ya? Pak Andri.
Dalam satu hari.
Satu panggung, dua panggung.
Tiga panggung berbeda tapi.
Di akhir lap terakhir satu panggung terjadi bisa. Bisa.
Bisa terjadi.
Berangkat dari Jakarta pagi, tapi dari
Suatu tempat beda panggung.
Dua panggungnya beda, satu panggungnya sama.
Masuk pesawat lagi pulang Jakarta.
Itu pernah terjadi. Itu.
Dalam kampanye-kampanye besok. Oke.
Baik, sebagai penutup untuk Jawa Timur ini.
Saya ingin tanggapan dari Mas Erlangga pribadi.
Jadi kalau misalnya.
Karena kita lihat ini sudah tiga kali pertarungan.
Khofifah Indar Parawansa bertemu dengan.
Saifullah Yusuf ini apakah memang.
Mencermati tentu saja kelemahannya.
Bu Khofifah seperti ini, kelemahannya Saifullah Yusuf.
Seperti ini. Kira-kira apa yang
Yang membuat pasangan ini nanti akan.
Jauh lebih unggul mungkin.
Apa namanya, mencuri di.
Menit-menit terakhir misalnya mencuri.
Suara pemilih Jawa Timur di menit-menit.
Akhir dengan cara apa misalnya begitu?
Analisis Anda seperti apa?
Kalau Jawa Timur ini.
Saya masih melihat bahwa.
Sebuah tesis politik bahwa all politik.
Is local. Jadi bahwa penguasaan.
Bertarung terhadap daerah-daerah teritorialnya.
Itu akan menjadi.
Penentu kunci dari kemenangan.
Nah, seperti saya tekankan di awal misalnya.
Salah satu tantangan.
Misalnya dari PDIP.
Yang mengusung Mbak Putih.
Tentunya ini PDIP memberikan.
Konsentrasi khusus terhadap Jawa Timur.
Sehingga kemudian menampilkan.
Putih Guntur Soekarno Putri di.
Dalam medan pilkada.
Misalnya bagaimana kemudian.
Menundukkan hati dan pikiran dari masyarakat.
Jawa Timur misalnya di Mataraman.
Di mana di situ berhadapan dengan tokoh yang
Pemimpin yang organik seperti.
Mas Emil Dardak. Nah, sementara
Di siang lain pertarungan, misalnya.
Di daerah Tapal Kuda sampai.
Sejauh ini masih bertarung keras.
Meskipun secara tipis masih.
Dimenangkan Bu Khofifah. Ini tentunya adalah.
PR tersendiri bagi
Saifullah Yusuf untuk mengamankan.
Posisinya. Dan kemudian pada
Bu Khofifah untuk mempertahankan posisinya di daerah.
Dan pertarungan yang penting juga di daerah.
Arek, Surabaya dan.
Malang ini terkenal sebagai.
Pemilih yang sifatnya swing voter.
Tidak terlalu terikat pada.
Nah, di sini kapasitas.
Dan kemudian intelektualitas itu.
Menjadi kunci dari kemenangan. Terlain.
Dan yang akan menjadi misteri tentunya.
Penentu utama di last minute nanti adalah.
Daerah Madura, begitu Mas.
Daerah Madura ini kenapa? Saya penasaran jadinya.
Tadinya mau saya tutup nih. Kenapa daerah
Madura menjadi kunci kemenangan di last minute.
Daerah Madura ini.
Menjadi sangat penting kalau misalnya kita lihat.
Kemarin di Pilgub sebelumnya 2015.
dua ribu delapan misalnya sampai dua ribu tiga belas
Berbagai kontroversi itu.
Muncul di daerah Madura. Madura.
Dan selanjutnya juga.
Sampai ada pemilihan ulang ya. Madura ini terkenal.
Iya, Madura ini terkenal.
Ada pemilihan ulang, itu kontroversinya.
Hubungan koneksitas yang kuat, sangat kuat.
Dengan masyarakat bawah, tapi.
Tidak bisa mudah ditebak.
Orientasi politik dan dukungan afiliasi mereka.
Nah, di sini kemudian saya pikir.
Madura akan menjadi bagian yang.
Sangat strategis, kunci dan.
Ikut menentukan kemenangan.
Salah satu pihak dalam Pilgub Jawa Timur nanti.
Oke, baik. Jadi kesimpulannya.
Kalau untuk pemilu nasional.
Jawa adalah kunci karena.
Ada di sana, tapi khusus.
Jawa Timur, Madura adalah kunci.
Begitu ya Mas Erlangga pribadi.
Terima kasih Mas Airlangga atas analisisnya.
Malam hari ini.
Untuk wilayah Jawa Timur. Saya ucapkan.
Terima kasih juga untuk Mas Andre.
Untuk malam hari ini tentang.
Perebutan suara di Pulau Jawa.
Dalam pilkada kali ini. Tetapi
Perebutan suara menjadi kepala daerah tidak hanya terjadi.
Di Tanah Jawa, kami akan hadirkan.
Perkembangan terkini dinamika pilkada.
Jelang penutupan pendaftaran pasangan calon.
Pukul 24 malam nanti dari.
Sejumlah daerah lainnya. Prime News masih akan segera kembali.
di jawa timur terima kasih